Aku teringat, sejak kecil, ibu selalu menyiapkanku bekal sekolah setiap hari.
Karena bekal adalah makanan pilihan yang pasti lebih sehat.
Ada satu bekal yang takkan pernah habis.
Bekal yang selalu mendampingiku hingga kini.
Karena sejatinya, pendidikan adalah bekal untuk menjalani kehidupan.
Maka, persiapkanlah pendidikan sebaik mungkin.